Kisah perseteruan antar sesama penegak hukum atau kepolisian memang sudah biasa.
Namun bagaimana dengan perseteruan dan aksi balas dendam?
Antara bos mafia dan pengacara yang berlangsung selama bertahun-tahun.
Kisah ini tertuang dalam serial The Firm yang diadaptasi dari novel laris karya John Grisham.
Baru-baru ini, kejahatan mafia marak terjadi di Indonesia.
Mulai dari mafia tanah hingga mafia karantina.
Para mafia ini melakukan aksinya dengan menghalalkan segala cara.
Bagi siapa saja yang menghalangi aksi kejahatan mereka, maka akan terkena imbasnya.
Hal inilah yang dialami seorang pengacara muda, Mitch McDray.
Yang bertahun-tahun lari dari kejaran dendam bos mafia.
Kisah Mitch McDray dimulai saat ia bergabung dengan firma hukum bergengsi.
Di firma ini, Mitch sukses menjebloskan Joey Morolto, seorang mafia kelas kakap, ke penjara.
10 tahun berlalu, Mitch hidup bahagia bersama sang istri dan anaknya.
Kebahagiaan Mitch semakin lengkap karena ia membuka kantor hukumnya sendiri.
Meski bertahun-tahun telah berlalu,
Nyatanya, ancaman pembunuhan menghantui Mitch. Our priority.
Ia harus menelan pil pahit karena anak Joy Marolto, yaitu Joy Marolto Jr.
Berniat membalas dendam kepadanya.
Bahkan tak jarang ia dihadapkan dengan berbagai kasus yang menyeretnya semakin dekat dengan sang anak bos mafia. Okay, Abby, you need to get out of there. We're in a code red. What?
Selain diadaptasi dari novel bestseller karya John Grisham,
Serial The Firm juga sebelumnya pernah ditayangkan versi layar lebar.
Dengan judul yang sama yang dibintangi oleh Tom Cruise.
Sama halnya dengan Tom Cruise.
Josh Lucas yang memerankan sosok Mitch McDray dalam serial The Firm ini.
Juga merupakan aktor kawakan yang kerap membintangi banyak judul film box office.
Salah satunya Ford v Ferrari dan American Psycho.
Dengan sepak terjangnya sebagai aktor yang sudah tidak diragukan lagi,
Josh Lucas sukses memerankan sosok pengacara andal.
Pekerja keras dan pantang menyerah.
dan juga berhasil mencari penyelidikan dalam serial the firm
Josh Lucas merepresentasikan seorang pengacara yang mempertaruhkan martabat.
Hidup dan mati demi keluarga tercinta.
Lantas, apakah sang mafia berhasil memburu Mitch McDre?
Saksikan selengkapnya hanya di Mola.